Saudara, lewat pantauan udara, banjir yang terjadi di Mahakam Ulu meluas hingga 3 kecamatan di Kabupaten Kutai Barat dan satu orang meninggal dunia.
Terdampak banjir. Dan tiga wilayah inilah yang sama sekali belum tersentuh bantuan.
Saya ralat informasi tadi pagi satu orang meninggal, ya, satu orang meninggal. Yang lain tidak ada, cuma itu aja.
Kerusakan rumah besarnya lagi dihitung oleh tim.
Kemudian ada 10 SMP, 24 SD, dan 42 TK yang terendam dan tidak bisa beroperasi.
Sementara sebentar lagi mau ujian ini.
Kami kemudian ada 3 kecamatan yang belum tersentuh bantuan sama sekali.